Pengawal keadilan itu telah meninggal dunia.
Mantan Hakim Agung Artidjo Alkostar meninggal dunia sekitar pukul 2 siang di rumah dinasnya di apartemen Spring Hill Terrace, Pademangan, Jakarta Utara.
Menko Polhukam Mahfud MD menyebut Artijo meninggal dunia karena penyakit jantung dan paru.
Sejumlah tokoh seperti Menko Polhukam, Mahfud MD, Ketua KPK Firli Bahuri, dan anggota Dewan Pengawas KPK Albertina Ho terlihat datang ke kediaman Artijo untuk menyampaikan bela sungkawa.
Mahfud menyatakan Artijo meninggal dunia pada usia 72 tahun akibat komplikasi penyakit ginjal, jantung, dan paru yang dideritanya.
Ia menyebut sosok Artijo menginspirasinya sejak kuliah di UII Yogyakarta.
Sesuai dengan kesepakatan keluarga, beliau langsung dibawa ke Situbondo.
Di mana tadi difasilitasi oleh Pak Firli dan Pak Sarifudin, Mahkamah Agung.
Sehingga nantinya para keluarga itu supaya siap-siap saja di Situbondo untuk menerima almarhum.
Belasan koruptor yang mengajukan kasus.
Kasasi berharap hukumannya diperingan, justru hukumannya ditambah oleh Artijo.
Antara lain mantan Presiden PKS Lutfi Hasan Ishak, politisi Partai Demokrat Angelina Sondakh,
Mantan Ketua MK Akil Mochtar, hingga mantan Ketua Umum Partai Demokrat Anas Urbaningrum.
Tahun menjadi hakim agung, Artidjo juga dikenal sebagai sosok sederhana.
Dalam laporan harta kekayaan penyelenggara negara LHKPN tahun 2019.
Total harta Artijo hanya ratusan juta.
Dia tercatat memiliki tanah di Sleman senilai 700 juta rupiah.
Dan ia tidak memiliki alat transportasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.